Menetapkan daftar calon tetap yang akan berlaga di pemilu mendatang, baik dari tingkat calon legislatif ataupun calon presiden dan wakil presiden. KPU menetapkan pasangan Presiden Jokowi dan Maruf Amin serta Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno sebagai calon presiden yang akan berlaga di Pilpres mendatang. Kedua pasangan calon ini dinyatakan telah memenuhi syarat sebagai peserta pemilu.
Mereka dijadwalkan datang ke KPU pusat untuk pengundian nomor urut pada Jumat 21 September.
Setelah itu kedua pasangan calon akan memulai kampanye damai yang dijadwalkan KPU pada 23 September hingga 13 April mendatang.
Hasil rapat pleno KPU RI menetapkan bahwa dua pasangan calon yang telah mendaftar di KPU.
Yaitu Insinyur Haji Joko Widodo dan Profesor Dr. HC Kiai Haji.
Ma'ruf Amin serta Haji Prabowo Subianto dan Sandiaga Salahuddin Uno.
Dinyatakan memenuhi syarat sebagai peserta pemilu Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024.
Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu meloloskan beberapa nama mantan napi kasus korupsi untuk maju di Pileg mendatang.
Ada 38 nama ekskoruptor yang tersebar di 18 provinsi di Indonesia.
Data yang kami rangkum dari Litbang CNN Indonesia.
Terdapat total ada 38 bakal caleg mantan napi korupsi yang tersebar di 18 provinsi di Indonesia.
Di Pulau Sumatera ada provinsi yang tercatat ada beberapa caleg yang maju di pileg mendatang.
Dengan rincian Sumatera Utara 2 calon legislatif.
Riau 1, Jambi 2, Bengkulu 2, Kepulauan Bangka Belitung 3, Sumatera Selatan 2, dan Lampung 1.
Kita bergeser ke Pulau Jawa ya.
Di Provinsi Banten terdapat 4 calon anggota legislatif.
Di DKI Jakarta ada satu yang ramai sekali diperbincangkan ya.
Di Jawa Tengah ada 3 orang.
Di Kepulauan Nusa Tenggara, kita akan lihat baik di NTT ataupun di NTB.
Masing-masing ada satu calon anggota legislatif yang mantan napi korupsi.
Di Pulau Sulawesi juga terdapat beberapa caleg yang tersebar di berbagai provinsi.
Di antaranya di Sulawesi Utara ada 3 orang.
Di Gorontalo ada satu orang.
Di Sulawesi Tengah ada 3 orang.
Kemudian Sulawesi Barat ada satu.
Dan Sulawesi Selatan ada tiga.
Sementara di Provinsi Maluku Utara menjadi yang paling banyak dengan 5 orang calon anggota legislatif.
Hasil rapat pleno KPU belum memutuskan apakah para bacalek mantan napi kasus korupsi.
Akan diberi tanda khusus dalam pileg yang akan datang.
Namun jika sudah terdaftar dalam daftar calon tetap,
KPU menegaskan saat ini masyarakat dapat mengetahui rekam jejak calon yang akan dipilihnya.
Melalui website KPU dalam bagian informasi.
Nah, itu kemudian akan kita unggah semua dalam sistem informasi pencalonan atau silon.
Dan bisa dilihat oleh semua orang.
Kami masih mempertimbangkan ya, kalau yang itu kami belum memutuskan.
Yang sekarang sudah diputuskan itu tindak lanjut yang tercepat dulu.
Yang ada batas waktunya tanggal 20 September ini.
Untuk penetapan calon atau DCT, daftar calon tetap.
Ini kita semangat ini menghadapi pemilu mendatang.
Daftar calon tetap telah diumumkan, persoalan yang mendera KPU dengan para ex napi koruptor.
Telah diputuskan, kini saatnya menyongsong.
Dan pemilu mendatang. Apakah
Masih ada asa?
Atau ada asa atau pemilu
Mendatang ini akan jadi sama saja.
Kita akan tanya dua orang yang sudah.
Hadir bersama saya pada malam hari ini.
Ada Bang Fadli Ramadhanil, peneliti.
Perludem. Terima kasih Fadli sudah datang.
Tadi bercandanya nggak enak kalau diomongin.
Di sini ada Mas Arswendo Atmowiloto, budayawan kita.
Yang akan melihat dari perspektif.
Terima kasih Mas Ars. Saya mau tanya.
Bercandanya apa nih? Bercandanya. Bercandanya.
Bisa disemprit KPI nanti kita.
Oke, saya mau tanya ke Fadli dulu. Fadli.
Kita akan bicara ini judul besarnya.
Gini Mas Ars, saya baca ya. Penetapan.
Calon wakil rakyat kita ada.
Asa atau akan jadi.
Sama saja. Fadli, ada.
Asa atau sama?
Saja sebenarnya kalau kita lihat?
Pemilu keberapa buat Fadli ini?
Pemilu ketiga yang bisa diikuti ya.
Yang ketiga ini Anda lihat asalnya semakin besar atau
Sama saja dengan dua pemilu yang.
Iya, kalau asa semakin besar.
Tentu kita memang harus memandangnya.
Secara optimis ya, kita tentu berharap.
Pemilu 2019 dapat.
Memberikan pembaharuan dalam segala aspek.
Hasil pejabat negara.
Yang akan dipilih melalui proses pemilu itu.
Nah, meskipun kalau kita masuk lebih jauh.
Lagi sebetulnya tidak banyak.
Juga kemudian hal-hal yang.
Ternyata bisa memberikan dampak signifikan.
Terhadap perbaikan perbaikan itu.
Nah, salah satunya tentu soal.
Bagaimana kemudian kualitas.
Dan keinginan partai politik untuk.
Menghadirkan figur-figur calon.
Anggota legislatif yang lebih baik.
Punya rekam jejak yang.
Bersih sehingga nanti akan.
Mampu lembaga-lembaga yang akan.
Diisi oleh mereka itu bekerja dengan jauh.
Lebih baik lagi. Karena ada.
Kekecewaan publik tentunya dari hasil.
Pemilu yang lalu dengan.
Kinerja yang tidak maksimal dari.
Lembaga-lembaga yang menjadi wakil.
Rakyat ini. Ada korupsi berjamaah.
Di Malang, Jambi.
Sumatera Utara dan.
Jambi kan coming soon sepertinya ya.
Diselidiki. Dan ini tentu.
Sangat mengecewakan publik. Jambi itu.
Kemudian gagasan untuk
Partai politik agar.
Melarang mantan napi korupsi untuk dicalonkan.
Itu sebetulnya adalah gagasan yang.
Betul betul diinginkan publik.
Karena sangat kecewa dengan realitas.
Lembaga wakil rakyat yang.
Banyak kemudian justru bekerja.
Dengan arah yang sebaliknya. Tapi menurut Anda.
Kenapa jadi nggak nyambung aspirasi?
Atau keinginan publik, saya yakin keinginan.
Publik itu juga keinginan Mas Arswendo sudah.
Melewati kalau Anda tiga kali pemilu, saya nggak.
Tahu dia udah berapa kali pemilu tapi Nggak bisa dihitung.
Nggak bisa dihitung karena sudah banyak ya. Tapi.
Belum tentu coblos waktu itu ya. Tapi kalau kita
Lihat kenapa jadi agak nggak nyambung antara.
Keinginan publik dengan fakta realita.
Yang ada yang diputuskan oleh.
Para elit-elit politik kita yang jadi wakil.
Iya, sebetulnya ini terkait.
Dengan eksistensi dan fungsi partai itu.
Sebetulnya. Kalau kita bicara soal lembaga.
Legislatif ya. Partai kan harusnya.
Memiliki peran yang.
Bisa mengagregasi suara-suara.
Masyarakat kemudian diambil.
Dalam sebuah keputusan, termasuk.
Dalam mekanisme kandidasi pencalonan.
Anggota DPRD, DPRD provinsi.
Dan DPR RI.
Nah, apa suara masyarakat? Masyarakat.
Menginginkan calon-calon yang jauh.
Lebih bersih, calon-calon yang bukan mantan.
Narapidana korupsi apalagi.
Tapi partai ternyata tidak.
Mampu menyerap suara itu sepenuhnya.
Karena ada beberapa pendekatan-pendekatan.
Lain. Misalnya orang.
Yang berstatus mantan narapidana korupsi.
Itu adalah kader penting partai misalnya.
Yang harus diperjuangkan.
Yang harus diperjuangkan. Artinya punya.
Sejarah yang panjang dengan partai.
Kemudian bisa saja.
Massa yang kuat bagi partai, termasuk juga.
Sumber daya ekonomi bagi partai.
Kan banyak sektor yang kemudian harus.
Pertimbangan partai. Nah.
Ini yang menurut saya kemudian membuktikan bahwa.
Memang partai politik kita belum punya.
Sistem kandidasi yang
Ajek lah ya untuk kemudian.
Masyarakat tadi untuk menghadirkan calon anggota.
Legislatif yang jauh lebih bersih.
Nah, ketika partai
Belum punya sistem, terjebak.
Kader yang mantan narapidana korupsi.
Tapi punya peran yang besar bagi partai.
Ya, akhirnya kompromi itu.
Yang kemudian harus dilakukan. Meskipun.
Dengan keinginan publik. Dan ini.
Yang menurut saya harus menjadi.
Refleksi penting ya bagi partai politik.
Kalau tidak mampu.
Mewujudkan apa yang diinginkan masyarakat, ya tentu.
Hukumannya adalah hukuman elektoral.
Nah, sebelumnya makanya saya mau tanya ke.
Mas Arswendo, sebelum saya akan tanya.
Kacamata Anda tentang secara makro.
Ini kan khusus ini napi korupsi gitu ya.
Mas Arswendo, ini kan kata Fadli.
Berhadapan hadapan dengan atau bertentangan.
Dengan keinginan publik gitu.
Ini sebenarnya partai politik itu tahu.
Masyarakat Indonesia itu gampang lupa, gampang.
Di alem-alemi langsung lupa lagi.
Atau jadi tiba-tiba baik atau.
Nggak peduli atau gimana sih Mas Arswendo? Nggak peduli aja.
Nggak peduli, duit kan lebih.
Berbicara di mana aja. Ketika dia
Korupsi di dalam penjara aja dia.
Lebih berkuasa daripada yang tidak punya.
Duit. Ya udah apa lagi.
Partai. Dulu sebagai alumni.
Teman-teman Anda ada nggak yang ada?
Kasus korupsi Oh, banyak, banyak.
Zaman saya korupsi sudah mulai.
Kebanyakan masih bangsa penyelundup.
Tapi itu korupsi juga tuh.
Korupsi juga penyelundupan itu. Nah sekarang.
Apalagi dengan politik dengan.
Kekuasaan yang di sana bukan begitu.
Ini keseimbangannya yang terjadi adalah.
Kenapa selalu kita
Bicarakan orang koruptor koruptor.
Karena dia punya duit. Dia punya duit.
Apa aja bisa lah, Bu.
Ya, tentu kita tidak akan bisa mengatakan semuanya.
Kebutuhan gitu-gitu bisa, apalagi.
Cuma dicalonkan gitu. Tapi orang-orang.
Kan berpikir ya sudah jangan hambat.
Ini kan hak asasi manusia kita, semua orang.
Juga boleh berkompetisi, tapi.
Kita harus edukasi rakyatnya dong. Ini gimana?
Repotnya kita ini selalu begitu. Korupsi.
Nggak boleh atau boleh itu aja ramenya lama.
Nah, kalau boleh nanti, tapi nanti.
Diumumkan bahwa dia koruptor, enggak ada.
Gunanya gini, Nggak ada gunanya. Tetap nggak boleh titik.
Udah. Anda lihat nggak ada gunanya.
Karena masyarakatnya nggak peduli.
Ini tadi nanti akan kita.
Umumkan di website kami.
Siapa yang mau berurusan dengan saya ini?
Ngurusin website, ngurusin bukan maksud saya.
Kita mesti tegas, mesti jelas.
Mantan koruptor tidak boleh nyaleg.
Misalnya, udah titik, nggak usah pakai.
Boleh tapi nggak ini nggak ada.
Apa yang membuat Fadli ya mungkin.
Media massa, orang hebat seperti
Arswendo yang followersnya banyak sekali di Twitter.
Itu tidak berdaya menghadapi.
Keputusan elit dan akhirnya kita ya.
Sudahlah, Bapak Ibu, kami nurut dengan.
Keputusan Anda. Repotnya itu dijawab.
Usai jeda berikut. Kami akan segera kembali saat lagi.
Nah itu kan.
Mas Arswendo yang punya puluhan.
Yang biasanya bisa mempengaruhi.
Kita-kita aja yang punya pengaruh.
Aja nggak mampu untuk menahan itu.
Nggak nyambung ini frekuensinya.
Mempengaruhinya mempengaruhi sesama aja. Mempengaruhi.
Kamu jangan milih dia.
Paling cuma begitu, tapi itu sudah bagus.
Karena yang kita lihat sekarang ini adalah.
Belum pernah kasus begini.
Itu meramai seperti sekarang ya. Oke.
Media sosial yang paling berperan.
Tapi ini kan ramai diperhatikan.
Sambil melihat coba jawara-jawara.
Yang mantan koruptor ini.
Ternyata masih diterima apa tidak.
Oleh masyarakat luas ini.
Bahwa dia ada ajukan partai ya.
Bahwa dia masih pengaruhnya ada.
Kalau menurut Anda tertentu.
Kan Mas Arswendo tadi katakan.
Ya sudah lah, kita nggak suka, kita mangkel.
Tapi yo oke Bapak Ibu kita nurut.
Sama keputusan Bapak Ibu yang ada di elit sana.
Dan akhirnya kalau kita lihat.
Nanti misalnya ya mantan mantan napi korupsi.
Juga punya kesempatan dan peluang.
Besar juga untuk dipilih.
Menurut Anda apa yang membuat masyarakat Indonesia itu
Jadi gampang nurut.
Lebih nggak ya kita nggak.
Kita nggak fight sampai titik darah penghabisan.
Untuk mengawal hal ini.
Apa karena memang kitanya.
Kurang cerdas atau kitanya nggak.
Peduli atau memang kita secara budaya?
Nggak berani atau agak.
Ragu mengkritik orang.
Yang ada di atas gitu, terutama pemimpin-pemimpin.
Politik. Karena kita percaya mungkin.
Ini dugaan saya, karena kita percaya bahwa.
Yang kita rasakan ini dirasakan.
Yang lainnya. Artinya dia tidak akan terpilih.
Akan menjadi menarik.
Kalau misalnya contoh ini.
Maju tadi benar-benar ada terpilih.
Atau bahkan suaranya.
Masih jawara, masih tinggi.
Itu baru kemudian gegernya.
Tapi Anda percaya ada perlawanan politik?
Senyap dengan cara kita sendiri.
Iya, kita semuanya.
Apa indikasi keyakinan Anda, Mas Ars?
Kalau kita di media sosial kan, kita sekarang kan.
Sumbernya cuma di situ karena media arus.
Utama udah miring-miring semuanya.
Kecuali saya masih berani.
Tapi benar, tapi benar.
Bukan karena begini, Bu ya. Karena ini.
Mainnya kan di tempat tempat.
Kita berkerumun itu.
Warung kopinya sekarang itu di situ itu.
Pantas ngomong begini dan tiba-tiba semuanya menyebar.
Ini. Itu bukan hanya dalam bentuk yang.
Gitu. Ini dari bentuk.
Meme dalam bentuk apa yang luar biasa sekali.
Baru aja nih urusan urusan begini nih.
Bintang film mana.
Ada orang pakai peci.
Ada gambarnya Pak Jokowi.
Inilah sebetulnya bagian bagian yang.
Sudah sampai kepada titik itu.
Dan menurut Anda perlawanan perlawanan.
Mas Arswendo dan juga masyarakat.
Akan bisa memberikan pelajaran yang cukup.
Baik, cukup berarti.
Harusnya kita kan dihadapkan, Mas Bud.
Dengan kondisi kesadaran masyarakat kita.
Kalau mereka memilih orang.
Dalam proses pemilu itu karena uang.
Karena pemberian barang.
Misalnya, itu akan menggadaikan.
Hak mereka untuk memintai.
Pertanggungjawaban si wakil itu.
Tahun ke depan.
Dan mandat yang mereka berikan.
Kepada wakil itu selesai ketika uang diberikan.
Nah, ini yang menurut saya harus terus.
Disadarkan kepada pemilih kita.
Kalau kemudian kandidat masih memberikan uang.
Mereka pasti nyiapin uang banyak kok.
Untuk maju kandidasi itu.
Ketika berani maju kan begitu itu.
Dan pendekatannya kan memang pendekatan itu.
Pendekatan bagaimana bisa menang.
Bagaimana kemudian bertarung untuk kemudian.
Memenangkan suara pemilih.
Tapi kalau masyarakatnya paham.
Bahwa transaksi antara uang dengan pemilih itu.
Akan meninggalkan mereka selama
Tahun karena wakilnya akan berpikir.
Bagaimana mengembalikan uang.
Yang sudah diberikan.
Maka masyarakat akan menolak harusnya.
Menolak untuk tidak memberikan.
Berarti semuanya gitu loh.
Bahwa kesadaran ini mulai ada.
Itu aja udah luar biasa.
Apa yang membuat orang jadi semakin sadar?
Meskipun budaya kultur kita juga tetap dijaga gitu, Mas Ars.
Masyarakat ini kan marah benar-benar.
Hilangkan kepercayaannya tadi dengan keputusan itu.
Cuma mereka mau apa kan?
Karena itunya sudah di.
Bikin dengan sendirinya.
Putusan final mengikat.
Sekarang ke partai kalau tadi disinggung.
Pasti yang melahirkan itu juga. Iya.
Masih akan melakukan itu.
Nyatanya masih ada kan partai yang menyalonkan itu.
Semua partai sudah menandatangani fakta integritas.
Semua calon juga itu.
Makanya ini kan kemudian jadi sebuah.
Dan itu mengecewakan publik.
Coba bayangkan mereka menandatangani fakta integritas.
Tidak akan mencalonkan mantan koruptor.
Secara sadar tentunya.
Tapi kemudian masih kemudian menggugat ke bawah.
Memasukkan mereka dalam daftar.
Tetap usaha gitu ya. Dan akhirnya usahanya diterima.

Korupsi itu yang kemudian dicalonkan.
Anda kan pemantau pemilu ya Fadli.
Dalam kasus kasus yang besar atau yang kecil seperti ini kan.
Kemarahan publik atau ketidaksukaan publik itu.
Seringkali bertentangan dengan pilihan elit gitu kan.
Pernah nggak ada yang
Hukuman hukuman elektoral yang terlihat telanjang.
Yang pernah dihukum oleh publik gitu.
Untuk hal-hal yang agak.
Ya, salah satunya praktik di Kota Makassar.
Dengan calon tunggal.
Pemilih tidak menginginkan calon tunggal itu untuk menang.
Karena memborong semua partai misalnya.
Dan dia berhadapan dengan kota kosong.
Sementara mayoritas pemilih tidak menginginkan.
Pemilihan hanya dengan satu pasangan calon saja.
Akhirnya kota kosong yang menang.
Itulah kemudian bukti bahwa pemilih sudah tahu.
Apa yang harus mereka lakukan.
Pemilih tahu apa yang harus dievaluasi terhadap pemimpin mereka.
Dan ini adalah praktik baik menurut saya.
Yang harus terus menerus disadarkan kepada pemilih.
Pemilih punya posisi tawar yang sangat kuat.
Karena mereka lah yang menentukan siapa orang yang akan duduk di wakil rakyat.
Bahkan presiden dan wakil presiden sekalipun.
Bahkan mereka di suara itu meskipun menang tidak berarti apa-apa.
Ini toh masih menjabat juga.
Tapi itulah sebetulnya bibit-bibit perlawanan. Perlawanan yang
Perlawanan yang sah, perlawanan yang demokratis.
Satu-satunya cara mengganti pemerintahan dalam negara hukum demokrasi itu kan dengan pemilu.
Dan menghukum orang-orang yang berkhianat dengan mandat itu ya dengan tidak memilihnya dalam pemilu.
Dan masyarakat sudah bisa membuktikan.
Memberikan hukuman Menurut saya sudah mulai arah ke sana.
Dan diskursus panjang selama 6 bulan lebih terkait dengan mantan napi korupsi ini ada baiknya juga.
Meskipun kita gagal ya.
Kalau boleh dikatakan MA kemudian bergeser ke arah yang tidak seharusnya.
Untuk memutus PKPU itu.
Tapi kan diskursus ini menyadarkan publik.
Bahwa masih ada loh mantan koruptor yang ngotot mau jadi wakil rakyat.
Jadi jangan pandang sebelah mata masyarakat kita, Mas Arca.
Jadi kita harus kasih kesempatan.
Tapi saya mau tanya ke Mas Ars dan juga Faldi.
Seperti apa sih panorama cuaca?
Perdebatan yang akan kita hadapi dalam beberapa bulan ke depan.
Sampai nanti akhirnya pemilu.
Apa yang ada di kacamata Anda berdua, kita akan bahasnya.
Usai jeda tetap bersama kami.
kalau tadi kan bahasnya
kalau tadi kan bahasnya
Kalau tadi kan bahasa.
Nakalnya itu kan ya elit-elit kita ngakal-ngakali publik lah ya.
Selain masalah caleg koruptor ini ada akal akalan lain nggak yang Anda lihat di dalam DCT?
Dalam proses politik jelang kampanye ini?
Ya, salah satu yang kemudian kenapa kita bisa optimis juga terhadap pemilu dua ribu.
Ada terobosan yang sangat baik dari Mahkamah Konstitusi menurut saya terkait dengan pencalonan DPD.
Di tengah tahapan pencalonan waktu itu yang sedang berjalan.
Ada yang menguji.
Bahwa apakah pekerjaan lain itu boleh menjadi pengurus partai untuk seorang calon anggota DPD.
Kemudian MK memberikan tafsir baru terkait hal ini.
Mengembalikan DPD kepada khitah awalnya.
Sebagai lembaga representasi daerah.
Jadi nggak boleh lagi pengurus partai.
Kalau anggota partai boleh, Mas Bud?
Tapi pengurus itu nggak boleh.
Karena kalau pengurus itu kan dia harus daily bekerja untuk kerja kerja organisasi partai politik.
Sebenarnya Anda melihat putusan MK ini gimana sih?
Mas Fadli, apakah memang betul harus dilaksanakan tahun ini atau
Di pemilu mendatang.
Tapi sebelum Anda jawab.
Kita dengarkan dulu yuk pernyataan Wakil Ketua DPD Nono Sampono.
Dan juga Ketua DPD Usman Sabtaodang.
Menanggapi ya persoalan ini?
Telah dilaksanakan pertemuan.
Yang pertama adalah.
Pernyataan dari MK bahwa keputusan tersebut.
yaitu keputusan nomor tiga puluh enam belas dua ribu delapan belas
30 16 2018 tidak berlaku surut.
Artinya berlaku ke depan.
Itu yang pertama.
Dan persepsi kita adalah.
Yang kedua, penegasan MK juga.
Terkait dengan poin 1.
Mengandung konsekuensi bahwa.
Harusnya KPU tidak dapat.
Memberlakukan putusan MK tersebut.
Untuk pemilu 2019.
Demi kepastian hukum.
Komisi Pemilihan Umum.
Atau KPU RI.
Memiliki kewajiban untuk mencabut.
Dan tidak memberlakukan.
PKPU nomor 26 tahun.
2018. Dicoret ya digugat. Digugatnya ke mana sih, Pak? Ke Bawaslu. Digugat Bawaslu. Oh, ke Bawaslu. Ah, Bawaslu. Pak, tapi tadi Kapan Pak melakukan gugatan itu, Pak? Udah tadi. Oh, sudah tadi. Oh, berarti Bapak udah Sudah diterima Bawaslu. Bawaslu terima dan uji.
Udah diterima.
Mau DPD ke mau DPR ke.

Kita patuh hukum nggak?
Kalau patuh hukum harus berdasarkan hukum yang telah diputuskan oleh keputusan hukum.
Sesuai dengan Undang-Undang Dasar 45.
Logikanya bisa diterima nggak, Fadli?
Ya, agak aneh juga konferensi pers wakil ketua DPD itu.
Saya tidak tahu Pak Nono sudah baca putusan MK 30 itu secara baik atau tidak.
Masih bisa diinterpretasikan macam macam nggak?
Nggak ada. Putusan itu clear sekali mengatakan bahwa karena pencalonan DPD 2019 sudah berjalan.
Diberikan kepada KPU untuk membuat aturan agar mereka tetap bisa mencalonkan.
Sepanjang ada surat pengunduran diri yang bernilai hukum dan surat pemberhentian sebagai pengurus partai politik.
Jelas kok bunyinya diperlakukan di dalam pemilu 2019.
Kemudian kita tafsirkan keinginan untuk pencalonkan DPD dengan memutarbalikan putusan pengadilan.
Jangan menurut saya.
Tapi itu kan secara resmi ya, katanya sudah melalui konsultasi dengan MK tidak berlaku surut.
Ini siapa yang salah?
MK yang tidak tegas, interpretasinya KPU yang melewati batas, atau DPD-nya yang kelewat percaya diri.
Saya nggak tahu apakah memang benar ada konsultasi ke MK atau tidak ya.
Tapi seharusnya pengadilan seperti Mahkamah Konstitusi itu bicara tidak dengan konsultasi, tapi dengan putusannya.
Dan putusan nomor 30 itu sudah menjawab semuanya.
Tidak perlu penafsiran macam macam kok Mas Bud membaca putusan itu.
Ada di pertimbangan 3.17 halaman 51, itu tinggal dibaca saja.
Bahwa itu diberlakukan untuk 2019 bagi yang sedang mencalonkan DPD harus memberikan surat pengunduran diri dan surat pemberhentian sebagai pengurus partai.
Nya 19 kan.
2019. 2019. 2019. 2019.
Mas Arsy, kenapa di kacamata budayawan ini?
Gini gimana? Ini akal-akalan juga atau gimana?
Kalau ini terlalu telanjang, akal-akalan aja.
Kalau masih bisa digugat gini, siapa tahu KPU nurut sama dia.
Bikin pelaksanaannya nggak seperti itu.
Dalam perspektif Anda, apa yang ingin dicari oleh para politisi?
Sama pertanyaan saya, pernyataan saya yang awal tadi.
Jelasin aja kayak tadi.
Dikatakan ini berlaku sekian dan jangan macam-macam.
Titik, seperti juga tadi.
Napi mantan koruptor tidak boleh mencalonkan lagi.
Nanti masih boleh korupsinya kan demi partai, kan korupsinya nggak banyak atau.
Oke, kemudian mengalah lagi.
Ya nanti ditandai lah di website.
Ini nggak bunyi lah.
Sekarang ini menurut saya harus diperjelas.
Dan itu sudah jelas katanya ya.
Itu sudah jelas diperjelas.
Ini loh, nggak ada tafsir lain.
Tapi kekuasaan politik itu bisa menginterpretasikan hal-hal yang sudah jelas.
Ini yang dicoba lagi.
Kembali lagi kuasa tadi bisa dalam pengertian kuasa kekuatan ini, bisa dalam pengertian duit.
Kalau pernyataan ini, saya mau tanya Mas Arswendo.
Pernyataan ini Anda melihatnya gimana?
Kita putarkan yuk pernyataan Oso ketika menanggapi putusan MK beberapa bulan yang lalu.
Kita dengarkan lagi.
Saya ingin KPU menegakkan aturan yang benar dulu.
Baru saya ikut.
Saya cuma terlanjur ngomong goblok.
Dan soal goblok dengan pelanggaran undang-undang mana yang lebih berat?
Kalau goblok orang bisa pinter.
Tapi kalau itu juga salah ya udah minta maaf.
Tapi mana yang lebih goblok?
Bayangin tuh hebat gak?
Somasi MK itu ya nggak apa-apalah.
Mungkin karena dia berkuasa ya nggak apa-apa.
Nah, ini logika-logikanya yang dibangun gimana nih Mas Arsy?
Biar masyarakat aja udah tahu begini, nggak usah kita ngomongin aja.
Bukan apa apa, karena ini nanti akan memperuncing lagi, diperpanjang lagi ini.
Masa kelas tokohnya ketua DPD gitu malah hobi goblok.
Perusahaan hal-hal yang semacam ini yang tidak ada kaitan.
Dan itu kemudian ketika putusan lain ngomongnya udah beda lagi.
Ya, tapi itu ketua DPD, ketua umum partai, tapi ya gimana?
Itu kan harusnya jadi panutan masyarakat.
Justru dia ketua DPD tapi juga ketua partai itu aja kan udah.
Beliau yang ahli lah, ini udah nggak mungkin lah dicatat.
Dan menurut
Sebagai orang biasa gimana Mas Ars?
Mereka udah yang gitu-gitu udah out mestinya.
Tapi ini bagian dari wujud wajah para politisi.
Dan penguasa kita atau
Iya, itu cerminannya.
Cerminan wajah penguasa kita yang terjepit dan nggak bisa lari lagi.
Udah ini semuanya udah jelas jadi.
Seperti juga kalau kita kembali ke contoh yang lebih konkret.
Calon koruptor tadi udah koruptor dah gitu.
Mau dia bela gini gini bahwa korupsi saya sudah menjalani.
Di tahanan saya ini pasti pasal pasal itu akan dibukakan.
Kenapa sih Fadli nggak boleh ke pengurus partai jadi anggota DPD?
Bahasanya narasinya Pak Oso.
Ya, perjuangan DPD untuk memperkuat fungsi DPD itu bisa lebih lancar lagi kalau melalui bantuan juga sebagai pengurus partai gitu.
Logika-logika seperti itu.
Ini kan dua lembaga yang berbeda, DPD dan DPR.
Kalau mau jadi representasi partai boleh silakan.
Tapi DPR tempatnya.
Nah, kalau mau jadi DPD, representasi daerah.
Dari pemantauan Anda memang kenapa?
Apakah lebih efektif?
Lebih banyak manfaatnya.
Atau mudaratnya?
Menjabat satu jabatan saja kan belum tentu bisa.
Maksimal kerjanya.
Apalagi menjabat sebagai ketua partai, ketua DPD, kemudian juga pengurus partai.
Ngurus rakyatnya kapan nanti?
Nggak tambah jadi peneliti Bahkan gini, kenapa dulu ada DPR dan DPD?
Itu karena memang beda.
Itu memang diberikan mandat.
Maksudnya masyarakat yang ke sana itu diberi kesempatan, diberi jalan yang ini.
Nggak, ini nggak.
Lu nggak usah lewat partai lah kasarnya gitu.
Ini rakyat ngerti.
Rakyat ngerti nggak?
Rakyat apa namanya peduli nggak?
Rakyat bisa membaca nggak mana yang baik, mana yang salah.
Kalau DPD DPR mungkin masih dalam tanda petik masih rancu-rancu.
Tapi ini nanti terefleksikannya cuma satu, Bu.
Tokoh-tokoh yang muncul kan, ya ini lagi, ya begini lagi.
Ada wacana katanya ingin menandai mantan mantan ex napi korupsi atau orang orang yang quote unquote punya masalah di kertas suara.
Jadi lebih di bold atau dikasih tanda khusus.
Menurut Anda seberapa efektif untuk intervensi itu?
Ya.
selalu kalau saya
saya sepakat dengan itu
Dan itu juga yang kita usulkan ya.
Ketika memang putusan MA.
Mengatakan membatalkan peraturan KPU itu.
Meskipun ada perdebatan soal putusan itu.
Tapi kalau memang nanti partai politik masih mencalonkan mantan narapidana korupsi.
Memberikan tanda atau memberikan informasi yang clear di dalam surat suara.
Menurut saya adalah langkah yang harus dipikirkan serius.
Tidak menyudutkan dalam artian tulisannya bukan.
Ini mantan koruptor jangan dipilih, pastilah bukan.

Nah, diberikan tanda saja mantan terpidana korupsi.
Sudah, itu saja.
Juga termasuk juga mantan terpidana kejahatan seksual terhadap anak.
Dan presiden jangan lupa sudah bicarakan itu loh.
Untuk menandai di kertas suara itu.
Bawaslu juga sudah bicarakan itu.
Ketika diskursus soal peraturan KPU ini.
Jadi KPU menurut saya tinggal mengimplementasikan saja.
Agar kemudian melindungi pemilih.
Agar tidak memilih mantan koruptor itu jauh lebih penting dari apa.
Dan kualitas para pemilih untuk memilih yang baik itu.
Itu juga masih perlu.
Ada keterbatasan mendapatkan informasi bagi pemilih.
Akses untuk mendapatkan informasi nggak sama.
Beberapa calon kepala daerah yang ditahan oleh KPK.
Itu bahkan masih bisa menang. Dan kita
Itu bukti yang jelas nih.
Dan itu ketika ditelusuri memang.
Bukan karena pemilih mau milih tersangka koruptor.
Tapi pemilih nggak tahu bahwa dia jadi tersangka. Oke.
Oke, 4 menit terakhir dari bapak-bapak berdua.
Apa yang kita bayangkan ini dari pemilu ke depan?
Kampanyenya akan seperti apa?
Apakah pemilih legislatif, pemilih partai,
Caleg-caleg yang menjadi wakil-wakil kita itu.
Akan tertutup semuanya isunya, suaranya.
Dengan kehebohan pilpres.
Wah, ini gimana Mas Ars?
Pasti kehebohan pilpres pasti akan lebih menyita perhatian.
Karena tokoh dramanya ada dan macam-macam.
Tapi gini lah, Bud.
Ekspektasi kita yang paling buruk pun.
Untuk wakil rakyat ini.
Kowe lah, dulu kan diledek-ledek.
Udah kerjanya cuma duduk doang.
Sekarang nggak duduk aja.
Sekarang malah keliling-keliling bikin.
Luar negeri studi banding. Udahlah.
Itu kan menjawab pertanyaan rakyat.
Nggak cuma duduk dong kan?
Ya tapi kamu duduk diam.
Sekarang malah ngomongnya yang.
Mau bioskop ada filmnya.
Ya ada filmnya, ada iklannya, mau apa.
Ya sekarang duit dikorupsi.
Malah ngajak teman-temannya.
Yang ngomong begitu.
Sampai dengan D-nya yang satu ditangkap.
Itu bukan cuma rakyat.
Wakil presiden pun mengomongkan begitu.
Dulu 4D, 5D itu bagian daripada.
Sindiran rakyat.
Sindiran kamu tuh gak punya kerja apa lah.
Ternyata sindiran itu pun dilanggar sendiri.
Ide bahwa asa itu ada.
Tapi bahwa ini masih akan terjadi keruwetan.
Dalam artian istilah kamu tadi apa?
Ribut rame berapa lama itu sampai nanti itu.
Dan kadang-kadang mengerikan. Kita.
Mengerikan. Tapi Anda lihat pertarungannya akan pertarungannya.
Jauh lebih sehat apa enggak?
Dibanding 5 tahun yang lalu.
Atau Anda lihat jauh lebih bahaya karena medsosnya Mungkin sama.
Kita hanya medsosnya lebih bahaya.
Tapi kembali optimismenya, optimistisnya itu.
Bahwa masyarakat lebih aware, lebih ngerti tentang ini.
Bagaimana kita menyuntikkan vitamin C.
Obat kuat, obat apa namanya, vitamin untuk masyarakat.
Supaya lebih sehat, lebih kuat.
Dan lebih berkualitas dalam menghadapi pemilu.
Kelompok dia beliau inilah.
Masyarakat kan sudah melihat ya.
Gimana sebetulnya partai politik masih tetap ngotot mencalonkan koruptor?
Kan ada juga.
Partai politik yang berkomitmen untuk mencoret.
Kan sudah ada juga.
Dan termasuk juga sebetulnya.
Apa sih yang dibawa oleh para peserta pemilu ini?
Termasuk pasangan calon presiden ke ruang publik.
Sampai hari ini kan sebetulnya belum banyak yang bicara soal problem masyarakat.
Lalu apa jalan keluar untuk menyelesaikan itu kan belum banyak yang bicara.
Semua masih bicara di tataran brandingnya aja.
Di kulit-kulit luarnya saja.
Berantas kemiskinan, tingkatkan pendidikan.
Tapi caranya kayak gimana?
Evaluasi 5 tahun ini seperti apa?
Dan ke depan apa rencananya dengan tantangan bangsa yang semakin berat?
Nah, itu yang sebetulnya kita harapkan ya.
Dibicarakan oleh partai politik.
Dibicarakan oleh caleg bahkan sekalipun.
Dibicarakan oleh calon presiden.
Jadi jangan kemudian.
Ini istilah tim sesnya kuno.
Ini kemudian terlalu tua.
Menghadapkan isu-isu. Nggak ada manfaatnya.
Bagi publik. Bicaralah kemudian.
Soal-soal yang substansial bagi masyarakat.
Kenapa kemudian misalnya.
Belum terjadi pemerataan ekonomi, reformasi hukum kenapa masih macet. Itu.
Kenapa pembangunan institusi demokrasi tidak berjalan.
Bicarakan dong evaluasi percepatan reformasi kepolisian.
Kejaksaan, institusi demokrasi termasuk parpol.
Itu yang kemudian menurut saya harus dibicarakan.
Dan biasanya para seniman, seniman budayawan, para sastrawan itu.
Punya cara untuk membicarakan.
Menyuarakan suara hatinya.
Secara lebih jujur dan lebih enak didengar.
Setelah ini kita akan break, Mas.
Arswendo akan menyampaikan suara hatinya lewat karya sastra yang baik.
Terima kasih Mas Ars, terima kasih Fadli atas perbincangannya.
Saya yakin asa itu ada karena matahari masih akan terbit.
Di ufuk timur dan tenggelam di ufuk barat.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap bersama kami.
Dengan epilog dari Arswendo Atmowiloto.